PLN mengusung inovasi guna menekan biaya transisi energi yang memerlukan investasi sebesar 600 miliar dolar Amerika atau setara 9.000 triliun rupiah.
Dengan demikian, kolaborasi menjadi cara mewujudkan target pengurangan emisi 2060. Sebagai motor penggerak transisi energi Indonesia, PLN berkomitmen mengurangi emisi global dengan memprakarsai langkah strategis.
Sehingga upaya mencapai target net zero emission pada 2060 merupakan sebuah kesempatan besar. Ini adalah suatu opportunity bahwa in the future incremental demand growth, pertumbuhan demand yang baru akan dipenuhi dengan energi baru terbarukan.
Itulah suatu ruang yang luar biasa bahwa ini bertransisi. Tetapi juga dalam proses itu, this is once in a lifetime opportunity.
Bagaimana dalam proses penambahan kapasitas, bagaimana dalam proses mengekspansi infrastruktur ketenagalistrikan yang berbasis pada
Energi baru terbarukan memerlukan investasi awal yang sangat besar.
Kendati demikian, EBT memberi dampak jangka panjang pada biaya operasional yang murah.
Dalam hal ini tentu saja akan ada akselerasi dari pertumbuhan ekonomi, job creation, dan juga meningkatkan prosperity.
Inilah yang kita sebut dengan just transition.
Bahwa transisi ini itu akan fair, bahwa ini adalah bagaimana kesempatan bagi bangsa ini untuk mengambil alih masa depannya di tangan kekuatan sendiri.
Setidaknya dibutuhkan investasi sekitar 500 hingga 600 miliar dolar Amerika Serikat atau sekitar 7 sampai 9 ribu triliun.
namun harga penyediaan listrik berbasis energi baru terbarukan bisa ditambahkan
namun harga penyediaan listrik berbasis energi baru terbarukan bisa ditambahkan
Namun, harga penyediaan listrik berbasis energi baru terbarukan bisa ditekan melalui inovasi teknologi dan kolaborasi.
namun harga penyediaan listrik berbasis energi baru terbarukan bisa ditambahkan

sehingga harga energi bersih akan bersaing dengan energi fosil